Presiden Joko Widodo mengikuti panen raya jagung di lahan kawasan hutan Kabupaten Tuban, Jawa Timur, Jumat siang.
Orang nomor satu di Indonesia ini menerima keluhan petani terkait langka dan mahalnya pupuk saat musim tanam berlangsung.
Presiden mengikuti panen raya jagung di lahan kawasan hutan milik Perhutani di Desa Ngimbang, Kecamatan Palang.
Sambil memetik hasil panen, Presiden berdialog dengan para petani di tengah ladang.
Para petani menyampaikan keluhan terkait pupuk yang selalu langka dan mahal saat memasuki musim tanam.
Presiden meminta Menteri BUMN Rini Sumarno menindaklanjuti keluhan petani.
Sebab produsen pupuk merupakan perusahaan milik negara.
Pupuknya mahal dan barangnya nggak ada. Itu yang sering saya dengar itu. Itu Bu Menteri BUMN ada di sini biar mendengarkan. Ya, bentar, Bu. Oke, jadi pupuknya mahal, barangnya nggak ada. Padahal itu dari PT Pupuk itu barangnya harusnya ada. Nah, ini yang mau dicari oleh Bu Menteri, ke mana barang itu.